Kompas siang, Saudara, kemacetan lalu lintas terjadi di jalur arteri nasional Sukabumi Bogor.
Kendaraan dari arah Jakarta mengular menuju Sukabumi dari pagi hingga saat ini.
Yang didominasi oleh kendaraan wisatawan.
Inilah suasana kemacetan yang terjadi, saudara, di ruas Jalan Arteri Nasional Sukabumi, Bogor, Jawa Barat.
Yang terjadi hingga saat ini.
Titik kemacetan dimulai dari exit tol Bocimi, Parungkuda.
Hingga pertigaan Simpang Ratu Cibadak menuju daerah wisata Pantai Pelabuhan Ratu.